Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Apa kabar pemirsa yang di rumah?
Atau mungkin yang masih di jalan.
Mudah-mudahan semua dalam keadaan sehat, selamat, dan bahagia.
Saya akan memulai dengan gambar di sebelah kiri saya ini.
Tahun yang lalu ketika bicara komputer sebesar apa?
Ya benar, sebesar lemari, namanya mainframe.
Dan tidak terfikir bagaimana mungkin komputer yang begitu besar.
Sekarang hanya menjadi laptop yang kecil.
Bahkan pet yang lebih kecil lagi.
Karena manusia ingin senantiasa mendekatkan ruang, jarak, dan waktu.
Selalu saja seperti itu.
Atau mungkin gambar yang kedua.
Dulu orang ingin melihat bioskop, harus pergi ke bioskop-bioskop.
Ya, manusia terdorong untuk mendekatkan jarak, ruang, dan waktu.
Begitu juga tenaga harus dikeluarkan.
Ketika melakukan pekerjaan-pekerjaan berbahaya.
Sekarang ada robot.
Ini semua adalah sebuah dorongan-dorongan manusia.
Untuk senantiasa mencipta.
Untuk senantiasa membentuk rupa.
Dan kemudian membuat gambar itu menjadi indah.
Saya ingin bertanya kepada pemirsa.
Yang menciptakan sebuah daya dorong.
Yang membuat manusia ingin senantiasa mencipta.
Yang membuat manusia ingin senantiasa membentuk rupa.
Yang senantiasa membuat manusia ingin ciptaannya itu indah.
Semakin lama semakin indah.
Dulu handphone begitu besar.
Sekarang menjadi kecil.

Tipis, bahkan komputer masuk ke handphone.
Saya ingin bertanya kepada pemirsa.
Apa yang mendorong manusia
Saya akan kembalikan ini kepada Dia yang Maha Pencipta.
Itulah Dia Tuhan kita.
Allah yang Maha Pencipta.
Itulah Dia Tuhan kita.
Allah yang membentuk rupa.
Yang menggambar sesuatu dengan indah.
Kita adalah hambanya.
Hamba yang diturunkan ke muka bumi.
Yang membawa karunia cahaya ilahi.
Untuk membangun dunia menjadi indah.
Hari ini kita faham.
Bahwa Anda dan saya.
Dan manusia akan terus terdorong mencari itu.
Manusia tidak akan pernah berhenti bergerak.
Untuk menemukan sesuatu yang lebih baru.
Yang lebih cepat.
Yang lebih dekat.
Yang mendekatkan jarak.
Yang mendekatkan ruang.
Yang mendekatkan waktu.
Semua tidak lain.
Sesungguhnya dorongan manusia.
Untuk mendekat kepada Allah Al-Khaliq.
Kita sering lupa.
Kita tidak pernah menemukan apa-apa, pemirsa.
Yang kita temukan.
Hitungan E sama dengan MC.
Bukan Albert Einstein yang mencipta.
Tetapi Tuhan yang menata hukum ketetapan tersebut.
Energi massa kali kecepatan gravitasi.
Inilah yang harus kita renungkan.
Bahwa Allah yang Maha Pencipta alam semesta raya.
Sesungguhnya memiliki diri kita sebagai hamba Allah.
Mari kita renungkan sejenak.
Siapa diri kita?
Di mana diri kita.
Kalau kita merasa sombong dengan apa yang kita temukan.
Kalau kita merasa angkuh dengan apa yang kita perlihatkan.
Cobalah Anda membuat seekor lalat.
Apakah manusia mampu menciptakan seekor lalat?
Atau mungkin seekor.
Kecoa.
Apakah mungkin manusia mampu menciptakan seekor kecoa?
Maka rendah hatilah kepadanya.
Renungkanlah wajah kepadanya.
Dan katakanlah kepadanya, duhai ya Khaliqul Bari'ul.
Engkau yang mencipta.
Engkau yang menyeimbangkan dan membentuk rupa.
Yang menciptakan segala alam semesta raya.
Cobalah saksikan bunga-bunga yang berwarna-warni.
Yang begitu indah, harum mewangi.
Burung-burung yang berwarna-warni.
Yang berkicau ke sana kemari.
Menghibur alam semesta raya.
Menciptakan dirimu tentram.
Tidakkah engkau melihat?
Ke mana pun kau lihat cahaya dia.
Sang Maha Pencipta.
Dan engkau adalah hambanya.
Engkau yang menciptakan kami dari setetes air yang hina.
Engkau yang menciptakan kami dan menjadi segumpal daging.
Dan kemudian Engkau balut kami dengan kulit.
Kau jadikan kami hidup.
Engkau pencipta sempurna.
Berikanlah kami kekuatan.
Agar kami senantiasa mampu mencipta.
Sebagai misi yang Kau emban kepada kami.
Rahmat bagi semesta alam.
Pilihlah tangan kami yang hina dina ini.
Pilihlah tubuh kami ini.
Agar kami mampu menjadi cahayamu.
Ya Khaliqul Bari'ul Musawwirul Asmaul Husna.